Kok jadi ke sini? Ini kita ini udah pakai jas kayak gini kan udah kayak mafia-mafia, keren banget.
Kayak gini. Ya kan emang niatnya kita mau ke sini. Karyawan juga pada keren-keren di sini, pakai
Jas, dasi. Hah? Emang ini apaan sih, Bang? Ini pabrik tahu berdasi. Nah, cuma ada di

Pemirsa, ternyata berpakaian kayak gini bukan untuk ke kantor atau jadi mafia-mafia.
Tapi ternyata saya akan membantu Kang Hikam untuk menjadi pengusaha tahu dengan pakaian seperti ini.
Seperti apa ya? Yuk ikuti perjalanan saya di Sehari Menjadi Pengusaha Tahu.
Kerja tahu rasa kantoran.
Wah pemirsa, ternyata saya bukan kerja di kantor.
Jadi boyband, apalagi jadi Paspampres.
Tapi saya akan membuat tahu.
Kalau gitu kita siapkan bahan-bahannya dulu ya.
Ada kacang kedelai, biang tahu, kunyit, dan air. Bahannya sedikit, tapi mari kita lihat prosesnya yuk.
Oke, jadi ini adalah kacang kedelai ya, Kang, ya, yang sudah direndam sekitar 4 sampai dengan 5 jam agar
Teksturnya menjadi lebih lembut lagi sebelum nanti kita giling. Yuk.
Kita angkat, Kang. Boleh.

Nantinya seluruh kacangnya akan menjadi cairan kental seperti di bawah sebelum nantinya direbus di sebelah sana.
Untuk kita masuk ke proses selanjutnya.
Nah, biasanya kacang ini direndamnya tidak hanya menggunakan air dingin, tapi juga bisa menggunakan air panas. Lebih cepat, jadi cuma 30 menit, tapi nanti akan ada sesuatu yang berbeda lagi.
Penasaran kan seperti apa?
Ikutin perjalanan saya terus ya.
Proses pembuatan tahu di tempat ini sama dengan proses pembuatan tahu pada umumnya.
Yang berbeda, seragam lengkap dengan dasi dan jas yang dipakai oleh para pegawai.
Stigma pabrik tahu yang kotor dan tidak higienis hilang sudah di sini.
Ya, untuk menarik peminat pembeli, jadi biar beda, biarpun kerja tahu kita.

Jadi untuk menaikkan penjualan juga.
Ya, alhamdulillah sih penjualan sedikit-sedikit meningkat.
Sebetulnya sah-sah saja loh jika ingin membuat inovasi baru dalam pemasaran.
Agar produk bisa dikenal masyarakat.
Jadi harus kreatif nih, yang terpenting konsistensi.
Agar produk bisa terus dibeli pelanggan.
Dan hal lain lagi yang mungkin harus ditambah juga adalah.
Kemudian memaintain ya, mempertahankan.
Nah, bagaimana nih kemudian kelanjutan penjualannya gitu.
Setelah viral, jangan sampai akhirnya menjadi one hit wonder.
Ya, cuman kayak di satu waktu, terus kemudian rame, terus kemudian menyusut.
Nah, gimana nih caranya kemudian produk kita ini
Masih bisa terus dibeli oleh orang secara konsisten setiap hari.
Ternyata setelah kacang kedelai digiling dan dimasak buburnya.
Kita mendapatkan air sari tahu yang sudah dipisahkan dari ampas tahunya.
Menggunakan kain putih.
Oke, pemirsa, ini adalah proses berikutnya.
Masukkan biang tahu atau bibit tahu. Takaran ini.
3 sendokan ini, dan ini adalah proses harus hati-hati sekali.
Karena kalau gagal, bye, tahunya nggak akan jadi.
Ih, takut, takut, takut.
Lihat, sari-sari tahu sudah mulai tampak.
Kita segera masukkan ke dalam cetakan.
Lalu ditekan secara bertumpuk selama 15 menit.
Pemirsa, ini berat banget sumpah.
Jadi setelah proses.
Panjang tadi. Ini nanti kita akan langsung pindahkan ke sana, Kang ya.
Oh, diperas dulu sebentar, habis itu langsung dipotong-potong.
Pemirsa, tahu tidak?
Ternyata tahu memiliki sejarah saat masuk ke Indonesia.
Diperkirakan tahu sudah masuk Indonesia sekitar 10 Masehi.
Tahu juga turut menjadi penyelamat orang Jawa.
Dalam menghadapi krisis.
Akibat penerapan sistem tanam paksa.
Atau Cultuurstelsel pada abad ke-19.
Ya, tahu ini salah satu bagian dari
Identitas kuliner peranakan Tionghoa.
Yang sudah ada jejaknya.
Sejak masa-masa sebelum ini ya.
Sekitar 10 Masehi ya.
Dalam bukti catatan tertulis.
Di Prasasti Kuno Watukura di Jawa Timur.
Itu sudah disebut kata.
Merupakan dialek Hokkien ya.
Yang artinya olahan dari kedelai ya.
Sambil menunggu tahu yang diproses tadi.
Kita siapkan pewarna alaminya yuk.
Ya, menggunakan kunyit yang kita harus tumbuk.
Karena saya belum terbiasa.
Aduh, gempo rasanya.
Nah, pemirsa, setelah tadi kita memotong kunyit,
Dan juga menumbuk kunyitnya.
Untuk dijadikan pewarna alami dari tahunya.
Sekarang saatnya memasukkan tahunya ke dalam kuali besar.
Yang sudah berisikan kunyit-kunyit tersebut.
Nah, lihat deh.
Tahunya gemoy banget, tapi kita harus potong dulu.
Nggak lurus, pemirsa.
Masukkan ke dalam kuali besar yang sudah berisi kunyit tadi.
Oke, satu baris sudah.
Kita coba masukin satu ya, Bang ya. Oke, satu dulu.
oke satu dulu
Lumayan juga ya mengasah ketelitian saya memotong tahu agar tetap utuh.
Maaf ya bang, jadi lama motongnya.
Bisa juga ternyata.
Akhirnya tahunya sudah matang.
Sudah berwarna kuning cerah menggunakan kunyit yang tadi sudah kita tumbuk-tumbuk.
Segar seperti ini.
Saya jadi pengen.
Tapi sebelumnya, selanjutnya kita akan membungkusnya sebelum kita jual.
Satu bungkus tahu berisi 10 tahu yang.
Siap dipasarkan ke para pelanggan.
Ada teknik khusus loh saat membungkus agar tahu tidak hancur.
Jadi dari 2 kuintal kacang kedelai ini bisa menghasilkan sekitar 8.000 tahu.
Dan satu ini ya.
Nanti kita akan jalan Kang ya.
Pakai motor ada.
Nah, ini dia yang paling ditunggu.
Jualan tahu keliling kampung sambil memakai ala pegawai kantor lengkap.
Mau jualan dulu ya. Siap, Kang, hati-hati. Waduh. Tahu, tahu. Tahu enjoy. Kang, tahu, Kang. Tahu, tahu. Tahu enjoy. Kembali 3.000 ya. Terima kasih ya, Bu ya. Bu. Bu, tahu, Bu. Panglaris, kita akan tetap jualan. Ayo. Wah, selama saya dan Kang Hikam berjualan, ibu-ibu
Yang beli karena dengan
Pakaian seperti ini memang menjadi menarik bagi para pembeli untuk mencoba.
Coba tahu yang
wah selama saya dan kang hika berjualan ibu ibu malah mengajak kami berfoto
Ini adalah hal yang luar biasa.
Pemirsa, ternyata seharian menjadi seorang pengusaha tahu tidaklah mudah ya Kang ya.
Jadi dari mulai tadi saya menggiling kedelainya, kemudian juga berjualan nih.
Ke ibu-ibu kayak gini ternyata tidaklah mudah.
Karena tahu ini juga memiliki sejarah tersendiri nih saat masuk Indonesia pada abad ke-10.
Ditambah lagi dengan teknik penjualan seperti ini justru bagus karena menarik perhatian.
Nah, bagi Anda penyuka tahu jangan lupa.
Ayo makan tahu karena bergizi.
Adita Aksani, Indra Hadi, Bogor.
Kita jualan lagi ya, Kang ya. Ya, lanjut.